Kita ke informasi lain.
9 hari pasca kerusuhan Wamena,
Pergerakan warga menuju Jayapura.
Timika dan Merauke semakin meningkat.
Rabu pagi, satu pesawat Hercules.
Kembali mengangkut warga dari
Pangkalan TNI Angkatan Udara Wamena.
Dari pantauan di Datasemen.
Pangkalan TNI Angkatan Udara Wamena pada Rabu.
Oktober pukul 12.00.
Waktu Indonesia Timur.
Tampak ribuan warga sedang mengantre untuk menaiki.
Pesawat Hercules rute Jayapura.
Timika dan Merauke.
Hingga saat ini ada lebih dari 17.
Jiwa yang terdaftar.
Komandan Detasemen Pangkalan TNI.
Adapun warga.
Yang dievakuasi pada Selasa 1 Oktober.
Kemarin berjumlah 1.826 orang.
Sedangkan total warga.
Yang dievakuasi sejak 24 September.
Hingga Selasa kemarin mencapai enam.
Jumlah itu belum termasuk warga yang menggunakan.
Dua pesawat komersial, yakni Trigana Air.
Dan Wings Air.
Memang pergerakan penumpang penerbangan komersil cukup.
Ada kenaikan.
Di mana setiap penerbangan.
Dan dua flight itu penumpang.
Selalu penuh terisi dengan.
Rata-rata 45 sampai
Kemudian selain itu ada penerbangan.
Beberapa flight dalam.
Per hari ya. Sampai dengan
Hari kemarin total.
Kurang lebih 2.700 orang selama.